Syukurlah kalau kayak gitu.
Kenapa kepala gue sakit banget ya, Ger?
Dok, teman saya udah sadar.
Misi, Pak ya.
Masih ada yang terasa sakit?
Nggak ada, dokter.
Tapi kepala saya kenapa pusing banget ya?
Saya resepkan obat pereda nyerinya ya, Pak.
Beberapa luka Bapak.
Dan hasil ronsennya pun.
Syukurlah kondisi Bapak.
Tidak ada yang serius.
Lepas dari masalah tadi. Ya ampun.

gue akan tetap tanggung jawab gue akan gantiin baju lo

Gue nyangkut di rok lo. Gue gantiin ya baju lo. Heh, lo pikir gue gak mampu sampai harus minta lo beliin baju? Aduh, maaf banget ya, gue gak bermaksud bikin lo salah paham. Gue gak bermaksud bikin lo tersinggung. Ini coba gue lepasin dulu ya, biar